Kita beralih ke informasi lain.
Pusat Karantina Ikan Kementerian Kelautan dan Perikanan bersama BKIPM Bandung.
Melepas liarkan ribuan ekor kepiting bakau di Pangandaran Selasa sore.
Kepiting bertelur yang bobotnya di bawah 200 gram ini merupakan hasil sitaan.
Upaya penyelundupan dari sejumlah daerah di Indonesia.
Menggunakan 5 perahu nelayan.
Petugas karantina ikan bersama mahasiswa Politeknik KKP.
Melakukan aksi pelepas liaran kepiting bakau di habitat aslinya di kawasan muara Sungai Cikidang.
Sekitar 1.000 ekor kepiting bakau yang dilepasliarkan ini merupakan kepiting selundupan.
Dari wilayah Balikpapan, Gorontalo, Banjarmasin, dan Makassar.
Aturan Permen Kelautan dan Perikanan Nomor 56 Tahun 2016 menyatakan,
Kepiting berbobot kurang dari 200 gram dan kepiting bertelur dilarang diperjualbelikan.
Selain untuk mencegah faktor punah,
Pelepas liaran kepiting bakau ini juga sekaligus menjadi upaya edukasi.
Bagi mahasiswa kelautan dan perikanan dalam menjaga ekosistem alam.
Dari pencegahan penyelundupan yang tidak sesuai dengan Permen 56 2016. Seperti apa itu, Pak? Ini itu yang ada yang kepiting undersize, dua jenis saja, kepiting undersize dan kepiting bertelur. Yang memang tidak diperbolehkan sesuai dengan Permen 56 tahun 2016. Total berapa tadi, Pak? Ada 1.000 ekor. Dalam kurun waktu 4 bulan terakhir,
Pusat Karantina Ikan KKP berhasil menggagalkan upaya penyelundupan kepiting bertelur.
Senilai 1 miliar rupiah.
Sementara kepiting undersea senilai ratusan juta rupiah.
Diharapkan dengan adanya kegiatan ini.
Populasi kepiting bakau akan meningkat dan menjadikan ekosistem sehat.
Di kawasan muara Sungai Cikidang.